Keputusan tersebut diambil karena 34 dewan pimpinan wilayah dari seluruh provinsi memilih secara aklamasi.
Pertimbangan utamanya adalah keberhasilan Partai Nasdem memperoleh peningkatan suara di pemilu 2019.
Selain resmi menetapkan Ketua Umum Partai Nasdem, juga telah mengumumkan susunan kepengurusan partai.
Sekretaris Jenderal masih dijabat oleh Johnny Plate, sementara Badan Pemenangan Pemilu diamanahkan kepada Prananda Surya Paloh.
Yang bernama Nasdem bukan hanya sekedar menambah jumlah eksistensi partai-partai politik yang sudah ada sebelum partai ini berdiri. Tapi jauh daripada itu.
Kita telah memiliki komitmen yang paling besar, paling kokoh, paling kita yakini. Kita ingin kehadiran institusi partai politik kita ini adalah benar-benar untuk memberikan penghormatan kepada proklamator kemerdekaan bangsa ini, untuk memberikan penghormatan kepada para syuhada, pahlawan bangsa ini.
Partai Nasional Demokrat menyatakan akan menggelar konvensi untuk menjaring calon presiden pada pemilihan presiden tahun 2024.
Konvensi akan digelar 2 tahun sebelum Pilpres 2024 digelar.
Keputusan ini merupakan salah satu rekomendasi Kongres kedua Partai Nasdem.
Mengenai sistem dan tata cara konvensi masih akan dibahas oleh pimpinan partai.
Namun, Partai Nasdem membuka kesempatan bagi siapa pun untuk ikut dalam konvensi.
Konvensi digelar sebagai salah satu cara untuk memenangkan pemilu legislatif dan eksekutif pada tahun 2024.

Ini terbuka untuk seluruh lapisan masyarakat.
Tidak hanya dari kader Nasdem saja.
Jadi ini adalah konvensi bersifat terbuka seluas-luasnya.